Pulang belanja lo, Yun.
Enak ya, tiap hari belanjaan gratis.
Semua belanjaan ini saya bayar kok. Nggak ada yang gratis.
Alah, jadi orang lu jangan suka bohong deh.
Suami lu kan tukang malak di pasar.
Jadi tiap hari lo bisa ngambilin belanjaan gratis kan?
Gak takut dosa apa? Makan hasil haram.
Dasar, laga lu aja tuh soalin.
Ini buat kamu.
Ini seragam baru buat kamu.
Kamu ganti baju.
Kamu yang sobek ya. Nih.

Jangan, jangan. Dompet lo.
Masih ada preman.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Kalau enggak saya sudah habis dihajar preman tadi.
Memang kita berkewajiban untuk saling tolong menolong.
Pak Ustadz mau nggak kalau jadi keamanan di sini?
Saya mau sekali, Pak.
Oke kalau gitu.
Kamu jadi keamanan di sini ya. Iya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Kamu tahu aja abang lagi kepengen minum teh hangat.
Sama preman pasar.
Kamu tahu dari mana, Yun?
Memang betul-betul terpaksa.
Nggak dibuang aja ilmu begituannya?
Saja kita cari makan di sini.
Semenjak tuh Kamal jaga di sini.
Sebelum gua ngalahin si Kamal.
Gue mau istrinya.
Itu hidupnya tuh sengsara.
Assalamualaikum, Po Yuni.
Bang Kamal ada?
Bang Kamal udah berangkat kerja dari tadi.
Emang ada perlu apa?
Saya lihat dia habis pulang mancing.
Kalau nggak percaya, coba aja cek ya.
Assalamualaikum Bang Ulama.
Waduh, rajin banget ya.
Pagi-pagi begini toko udah buka, yang lain masih pada tutup.
Ya, mencari rezeki, Bang.
Saya mau kasih kabar, ada seorang haji dari Riau.
Mau bangun pesantren di kampung kita ini.
Haji dari Riau mau bangun pesantren.
Besok saya akan pertemukan dia dengan abang.
Kalau begitu saya besok siap ke sana.
Baik, Bang. Saya permisi dulu.
Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah.
Akhirnya ada dermawan yang mau buat pesantren.
Pulang belanja lo, Yun.
Enak ya, tiap hari belanjaan gratis.
Semua belanjaan ini saya bayar kok.
Nggak ada yang gratis.
Alah, jadi orang lu jangan suka bohong deh.
Suami lu kan tukang malak di pasar.
Jadi tiap hari lo bisa ngambilin belanjaan gratis kan?
Gak takut dosa apa?
Makan hasil haram.
Abang mau jadi ustadz yang pintar.
Dan menghasilkan dai-dai yang berkualitas dan berakhlak.
Dari mana kamu punya pikiran seperti itu?
Kalau udah banyak duit,
Yun, Yun. Kamu kenapa sih?
Kok jadi begini?
Ya, tanya aja sama diri abang sendiri.
Udah punya uang.
Semua yang abang inginkan, abang wujudkan kan?
Kamu berani bicara seperti itu sama suami kamu, Yun.
Besok aku harus gantiin abang ngajar di madrasah.
Kan?
rumahnya pak haji rahmat
Rumahnya Pak Haji Rahmat.
Haji yang mau menyumbang dana itu.
Dia ngontrak di sini.
Dan dia asli orang Riau.
Katanya sih dia mau berdakwah di kampung kita ini.
Silakan duduk, Pak.
Ya, terima kasih.
Terserah abang aja.
Iya, sebentar ya saya bikin ya.
Ya, terima kasih.
Sebentar lagi si Jamal bakalan tidur pulas.
Saya betul-betul bersyukur atas kedatangan Pak Haji.
Bang Google, dia udah ada di luar.
Jangan sampai salah.
Silakan Ustadz Kamal diminum.
Iya, Pak Haji, makasih.
Kalau saya pribadi, saya berharap rencana ini bisa berjalan lebih cepat, Pak.
Bye.
saya berharap rencana ini bisa berjalan lebih cepat pak
saya berharap rencana ini bisa berjalan lebih cepat pak
saya berharap rencana ini bisa berjalan lebih cepat pak

saya berharap rencana ini bisa berjalan lebih cepat pak